Dan untuk membahas investasi di branded item tas ini, kita sudah tersambung dengan perencana keuangan Prita Ghozie.
Selamat pagi Mbak Prita, senang sekali sudah bergabung bersama Anda.
Iya Mbak, ini jangan-jangan Mbak Prita juga salah satu yang berinvestasi di branded bag ya Mbak?
Iya Mbak, kalau saya cowok atau mungkin pemirsa cowok ya ataupun pria agak sedikit bingung nih berbicara mengenai branded bags.
Salah satu yang dikatakan adalah item yang bisa dijadikan investasi selain saham, kemudian juga satu yang lain emas dan giro ataupun lainnya.
Apa sebenarnya Mbak yang bisa dikatakan investasi dari branded bag seperti ini, Mbak?
Oke, branded bags untuk merek tertentu dan juga jenis tertentu itu bisa dikategorikan sebagai luxury goods item yang kita kelompokkan sebagai collectible asset.
Jadi memang tidak bisa dibandingkan dengan aset-aset pasar modal.
Karena aset pasar modal itu hitungannya adalah kadang liquid, kemudian dia juga apa namanya ada pasarnya gitu ya, kemudian apa ada regulasi dan lain-lain.
Sedangkan kalau untuk branded bags itu masuk kategori collectibles, ini mungkin contohnya seperti lukisan, tangan mewah, mungkin beberapa koleksi-koleksi antik, mobil dan lain-lain.
Kalau kita memang berinvestasi atau kita
Beli barang-barang yang masuk ke dalam collectible items, memang betul bahwa nilainya itu bisa meningkat.
Pertanyaannya, kenapa sampai nilainya meningkat?
Akibat dari faktor demand dan supply.
Seperti hukum ekonomi, pada saat ini meningkat tapi supply-nya terbatas, ya otomatis harganya pun juga menjadi meningkat.
Iya Mbak, kalau kita bicara mengenai collecting yang sangat rare seperti ini ya.
Dan tadi Mbak katakan ini tidak.
Liquid seperti pasar modal, kemudian juga sesuatu yang sifatnya mudah dijual belikan.
Tetapi sesuatu yang sifatnya antik, unik, dan orang tidak semua bisa membeli.
Tetapi kenapa harganya begitu sangat mahal dan bisa dikoleksi sehingga harganya tadi ada bisa meningkat berapa persen setiap tahunnya.
Mengapa bisa seperti ini dan perhitungannya seperti apa nih, Mbak?
Oke, yang perlu kita pahami adalah barang ini bukan produksi lokal.
Sehingga untuk mendatangkan ke Indonesia.
Contohnya memang membutuhkan effort dan mungkin di dalamnya itu prosesnya logistiknya juga.
Including ada apa purchaser-nya, jadi si buyer-nya itu.
Kemudian mungkin juga ada taxes dan lain-lain.
Sehingga pada saat akhirnya sampai nih ke Indonesia itu harganya tuh juga jadi meningkat.
Di mana peningkatan harga ini yang bisa bervariasi setiap.
Nah, jadi kalau ditanya apa sih yang membuat tas-tas ini bisa meningkat harganya?
Satu, memang harga.

jadi harga ini juga meningkat
Masa pandemi kemarin mungkin banyak pabrik yang mengalami tutup atau apa karena pembatasan COVID-19 kan.
Jadi akibatnya produksinya juga berkurang.
Padahal ternyata demand-nya tetap sama.
Lalu yang kedua, dibawa sampai ke Indonesia juga effortnya luar biasa.
Jadi itulah kenapa bisa untuk yang jenis-jenis tertentu kok harganya lebih mahal dibandingkan yang warna lain.
Karena mungkin demand-nya juga banyak sekali.
Lantas yang ketiga, pada saat orang.
Ingin membeli tas tersebut, tetapi mungkin modalnya tidak cukup untuk membeli yang baru.
Maka dia mengambil opsi yang pre-love.
Yang sudah dimiliki oleh orang sebelumnya.
Nah, untuk beberapa kategori yang mungkin usianya sudah 20 tahun usia tasnya,
Itu bahkan masih disukai banget gitu.
Karena modelnya sangat unik.
Sehingga akan membandingkan dengan harga pada saat dulu dia beli.
Mungkin dulu waktu saat beli misalnya ada jenis tas tertentu ya.
Katakanlah ada Chanel yang klasik.
Itu kalau berbicara
Tahun yang lalu barangkali mungkin harganya tidak lebih dari 20 juta rupiah.
Tapi sekarang itu bisa jadi dia meningkat menjadi 50 juta.
Karena untuk membeli baru kan perlu memiliki modal sampai dengan hampir 100 juta.
Kira-kira seperti itu.
Nah, kemudian ini kita bicara mengenai pre-love tadi ya, Pak.
Banyak sekali sekarang orang Jakarta terutama yang mencari barang-barang pre-love.
Karena mungkin di butiknya sudah susah dan harganya mahal.
Lalu bagaimana dengan barang preloved sendiri?
Apakah ini masih bisa dikatakan
Berinvestasi ketika membeli barang preloved.
Harganya juga cukup mahal ketika dijual kembali.
Apakah ini juga termasuk berinvestasi, Mbak?
Ya, maka memerlukan beberapa pada saat memang niat kita adalah untuk membeli barang.
Yang potensi harganya akan meningkat di masa depan.
Tips yang pertama adalah membeli bentuk yang klasik yang selalu diminati sepanjang masa.
Dengan warna-warna yang klasik.
Lalu tips yang kedua, memiliki kelengkapan.
Tas-tas mahal itu tuh ada surat-surat atau kelengkapannya lah gitu.
Makin lengkap, itu harganya juga semakin baik.
Lalu semakin penggunaannya juga lebih berhati-hati sehingga tasnya itu dalam kondisi premium.
Maka harganya pun juga bisa terjaga.
Apakah yang bisa dilepas lagi dengan harga yang at least sama atau bahkan lebih tinggi?
Itu mungkin-mungkin aja.
Biasanya yang dikejar pertama itu adalah harganya at least sama.
Jadi dia berpikirnya saya pakainya pakai gratis. Gitu.
Tetapi kalau dia mau mengharapkan harganya akan lebih naik lagi.
Maka betul-betul dia harus memilih bentuk dan warna yang tepat.
Dan dia harus menjaga tasnya itu tetap dalam kondisi premium.
Sehingga pada saat dia jual kembali pasar pre-loved goods, harganya bisa meningkat.
Kalau kita bicara mengenai investasi branded item seperti ini.
Kemudian fluktuasi harganya sangat subjektif pastinya ya Mbak Prita.
Lalu bagaimana kita bisa mengetahui perputaran harganya kira-kira?
Nanti akan meningkat berapa persen, kemudian juga kita akan dapat cuan atau justru kita tahan dulu.
Karena ini belum fase kita menjual di waktu yang tepat.
Seperti apa ini Mbak, kira-kira momen kita harus menjual, harus kita tahan?
Atau bagaimana nih untuk memprediksinya pasar seperti apa?
Maka kita mesti membelah diri kita menjadi dua orang yang berbeda.
Seperti halnya juga di pasar modal, ada yang namanya trader, ada yang namanya investor.
Nah, untuk mereka yang memang trading, jadi seller dan lain-lain.
Memang dia mengambil barang kemudian dia jual.
Jadi itu memang sifatnya jual beli dan mungkin dia akan menaikkan untuk memperoleh margin di situ.
Sedangkan kalau katakanlah Anda adalah berarti Anda adalah end user nih.
Anda end user berarti tasnya Anda pegang, kemudian mungkin Anda pakai.
Dan kemudian Anda akan jual di masa mendatang.
Maka kapan saatnya menjual? Oke.
Nomor satu adalah pada saat Anda membutuhkan uang.
Pada saat Anda membutuhkan uang, maka Anda perlu menjual.

Alasannya karena collectible item itu berbeda nature-nya dengan aset-aset yang ada.
Misalnya di pasar modal.
Yang kedua, pada saat misalnya Anda melihat bahwa barang yang Anda miliki itu jenisnya sedang diminati.
Nah, kalau memang Anda tidak memiliki attachment dengan barang tersebut,
Maka saya sarankan untuk jual.
Karena bisa jadi pada saat lain yang diminati adalah bentuk dan warna yang lain.
Biasanya size ini sangat terpengaruh oleh.

Nah, pada saat size-nya itu nol lagi digandrungi,
Ada baiknya Anda jual sehingga Anda bisa memperoleh untung. Tapi pada saat misalnya size-nya nanti udah tidak digandrungi, itu nilai bisa turun, Mas.
Ya, dan ini kita bicara mengenai komoditi ya Mbak.
Tadi Anda katakan ketika pandemi harga semua meningkat.
Terutama ada sejumlah produsen tas-tas ternama dunia terkendala untuk mereka mendapatkan kulit.
Kemudian juga produksi mereka terkendala ketika pandemi, harga melonjak.
Dan apakah ini juga berpengaruh terhadap bagaimana ke depannya fluktuasi harga dari brand-brand ini?
Lalu apakah masih bisa dikatakan ini sebagai sesuatu promising investasi terhadap branded item seperti ini, Mbak?
Ya, ada merek-merek tertentu yang memang dia menjaga the price, apa namanya, barang-barangnya di market.
Apa? Apa dia menjaga?
Satu, tidak pernah discount.
Jadi kalau tidak pernah diskon.
Artinya dia memberikan message ke pasar bahwa.
Memang value of this adalah senilai ini.
Makanya nggak akan pernah di-discount.
Nah, apa sih sebetulnya message juga yang disampaikan kalau nggak diskon?
Sebenarnya itu model klasik.
Karena istilahnya tidak termakan oleh, oh ini lagi musim apa.
Ya udah, dia percaya bahwa itu akan long last terus terus ada.
Dan itu hanya terjadi di merek-merek tertentu dengan bentuk yang tertentu.
Maka kalau memang tujuan Anda adalah untuk berinvestasi di branded goods.
Salah satunya adalah tas, maka saya sarankan memilih yang seperti itu.
Dengan begitu, harapannya harganya juga akan terjaga terlepas kondisi market nanti akan seperti apa.
Baik, terima kasih sekali Mbak Prita untuk waktunya berbincang bersama kami.
Selamat pagi Mbak, sehat selalu ya.